Coba, coba, aku inget-inget dulu ya.
Itu kan dibungkusnya ditulisnya begitu.
Iya, kan dibungkusnya toko kue murni.
Oh, ini beli di toko.
Iya Den, itu kan toko kue langganannya ibu.
Pantes.
Maaf ya sayang ya. Aduh, aku jadi gak enak deh sama kamu.
Aku kan ngelakuin ini semua cuma mau bikin kamu ngerasa spesial.
Ikut. Ini musiknya udah nyala.
Mulai dari tadi.
Ini seger-seger tiba-tiba nenek-nenek tua ikut bubar.
Pada ke mana nih anak-anak?
Ya, Mbok kok ditinggalin?
Aduh, anak-anak ini gak genah.
Biar suka ngerjain orang tua.
Nanti kualat.
Saya perlu sama kalian.
Jadi pada disuruh kumpul di sini sama Ndoro ya? Ada apa?
Borona nggak usah.
Saya perlu cuma mereka bertiga.
Waduh, kok nggak ada yang bilang sama saya?
Kalau Ndoro tuh perlu sama Mbok.
Dari pagi, dari tadi pagi.
Saya mau ngomong sama mereka bertiga, tapi kalau saya ngomong ribet jadinya.
Tolong kasih tahu.
Nah, Mbak Rono, kita ke dapur yuk.
Eh, kamu jangan kurang ajar.
Saya di sini tuh dibutuhkan, disuruh Ndoro ke sini kumpul.
Begini, ya, Mbok ya. Juragan butuhnya cuma sama Centini, sama Vita, sama Mala.
Mbok nggak boleh ada di sini.
Oh, habis ini. Jadi ya jelas, Mbok bilang ke dapur. Ah, gimana sih?
Jangan sok sibuk deh ya, Mbok. Kalau Mbok ada di sini, itu bikin ribet orang.
Wayang orang. Nah, lo kan. Aduh, aku seneng sekali wayang orang lho.
Ada tuh, ada.
Tuh, di belakang diri.
Di dapur lagi main silat.
oh pak dayat
Oh, Pak Dayat. Nah, lu Dayat. Iya, Pak Dayat lagi di dapur.
Yuk kita ke dapur aja yuk. Ya, aduh.
Udah aman, sekarang aman ya.
Sekarang kita akan bahas acara ulang tahun Ibu.
Saya sudah putuskan akan memberikan kalian tugas masing-masing.
Oh, yang kemarin Bapak bilang niku nggih, Pak.
Centini mau jadi MC.
MC kalian berdua.
Narinya sama nyanyinya bagus banget.
Kalian ngisi acara ya.
Kok Pak Bos tahu?
Iya, bisa tahu ya.
Ngeliat postur kalian, gerak gerik kalian.
Narinya. Kayak gitu, kayak tadi.
Kayak tadi, Pak Bos.
Yang joget.

Kamu yang nyanyi sebentar ya.
Ya, sebentar ya. Din.
Satu, dua, tiga.
Lihat deh, aku bikin kue spesial buat kamu dari resep.
Turun menurun dari oma aku.
Pasti enak banget.
Kalau mau nambah lagi.
Nenek aku sih nggak ada ngasih tahu ya.
Aku inget-inget dulu ya.
Itu kan dibungkusnya ditulisnya begitu.
Kan dibungkusnya toko kue murni.
Itu kan toko kue langganannya ibu.
Aduh, aku jadi gak enak.

Aku kan ngelakuin ini semua cuma mau bikin kamu ngerasa spesial.
Ya, sini, sini. Udah, kamu tenang aja sini. Kamu tenang aja.
Ini kan nggak masalah lah siapa yang bikin.
Yang penting yang ngasihnya, yang nyajiinnya ke aku, tau nggak?
Itu yang penting.
Sayang, kamu sweet banget sih.
Emang nih ngerusak aja, ngerusak.
Kamu enak ya, sini aku suapin aja. Enggak, udah.
Bubar, bubar.
Bisa, udah.
Ampun.
Joget sama nyanyinya Malavita.
Tapi kalau dipepet terus.
Oh, sini sebentar.
Baru pulang skripsi.
Nggak ada masalah apa-apa kan?
Males sama Cindy. Lo itu.
Tantangan setiap laki-laki.
Menghadapi calon istri.
Si Cindy tuh sikapnya gak berubah-berubah, Pi.
Selalu ngerendahin orang terus.
Kita semua juga tahu, Pi, kalau Tini pembantu.
Cuman kan dia gak harus begitu banget sama Centini.
Cindy itu anak tunggal.
Agak manja dan sedikit tinggi hati itu biasa.
Makanya kamu jangan deket deket sama Centini.
Supaya kamu gak sakit hati dengan sikap Cindy.
Suruh Bobby ngejauhin Centini.
Papi sendiri makin getol ngedeketin Centini.
Bobby gak bakal mati kutu sama papi.
Jadi kompetisi tetap berjalan.
Bakar barang-barang sing ndak penting, Mbak.
Tin, itu kan coklat.
Yellow, itu coklat.
Mendingan kita makan aja, sayang loh.
Coklat itu penuh kenangan.
Jadi harus dibakar biar hilang kenangannya.
Itu coklat pertama dari orang yang istimewa.
Tapi orang itu sekarang sudah pergi.
Sama orang yang lebih pantas buat dia.
Aduh, berarti dia itu lagi patah hati.
Kalau kita kehilangan orang.
Yang bukan menjadi hak kita.
Itu gak apa-apa.
Udah ikhlasin aja.
Tak doain kamu dapat penggantinya yang super duper istimewa.